Sabtu sore, hujan deras mengguyur Desa Sundawenang,
Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Dan menyebabkan tiga rumah hancur tertimpa tebing setinggi 20 meter yang longsor.
Usai kejadian, warga segera mengosongkan rumah.
Dan membawa barang berharga mereka ke tempat yang lebih aman.
Selain tiga rumah, sebuah pos keamanan dan jalan juga hancur akibat longsor.
Dilaporkan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Untuk sementara, lokasi longsor diberi garis polisi.
Warga masih menunggu perbaikan dari pihak pengembang dan bantuan petugas terkait.
Sementara pada Jumat malam lalu, hujan deras juga mengguyur wilayah Sukabumi selama 6 jam.
Hujan deras diduga menjadi pemicu longsor yang akhirnya merenggut nyawa seorang remaja 15 tahun.
Korban bernama Aldan Maulana itu ditemukan setelah tertimbun selama 2 jam.
Jenazah Aldan Maulana akhirnya dimakamkan di Kampung Cidadap.

2, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Sabtu pagi.
Siswa kelas 2 SMP ini sempat dibawa ke rumah sakit sebelum akhirnya meninggal dunia.
Lagi di kamar, lagi tidur.
Nah, terus longsornya itu.
Kedengeran atau gimana?
Gak keburu gitu.
Langsung ketimpa atau gimana?
Yang ketimpa siapa aja waktu itu?
Ya waktu pertama mah ya Aldan itu yang tidur.
Terus Kang Aas sempat ketimpa juga nggak?
Sempat ketimpa ya si yang kedua.
Dari data BPBD Kabupaten Sukabumi, sedikitnya terdapat 12 titik longsor.
Rumah rusak berat akibat tertimbun longsor yang terjadi Jumat malam.
itu tertimbun hampir satu jam lebih
ya ampun anak
Ya pun anak.